Komisi Pemberantasan Korupsi melelang harta rampasan milik mantan Gubernur Jambi, Zumi Zola.
Harta tersebut berupa 5 action figure atau miniatur tokoh superhero dengan harga pembukaan penawaran lelang sebesar 45 juta rupiah.
Komisi Pemberantasan Korupsi melelang harta rampasan mantan Gubernur Jambi, Zumi Zola.
Tak seperti barang lelang biasanya, kali ini KPK melelang barang rampasan berupa action figure atau miniatur tokoh superhero.
Namun jangan salah, miniatur yang dilelang ini dibuka dengan harga penawaran lelang mencapai Rp45 juta.
Action figure yang dilelang merupakan tokoh superhero dari komik Marvel seperti Black Panther, Cable hingga sosok musuh seperti Lizard dan Vulture.
Miniatur buatan rumah produksi XM Studios ini memang memiliki harga jual hingga puluhan juta.

Juru bicara KPK Febri Diansyah Kamis sore menyampaikan 5 buah miniatur milik Zumi Zola dilelang secara tertutup atau online.
Lelang ini bisa diakses di situs lelang.go.id atau situs resmi KPK.
Dan juga ada sekitar 5 unit action figure yang kami sita dan kemudian kami rampas dari perkara dengan terdakwa Zumi Zola Gubernur Jambi.
Bagi pihak-pihak yang ingin mengikuti lelang bisa membuka website KPK atau juga website lelang.go.id.
Zumi Zola merupakan terpidana kasus suap dan gratifikasi terkait proyek di Dinas PUPR Provinsi Jambi.
Zumi Zola divonis 6 tahun penjara dengan denda 500 juta rupiah oleh Hakim Pengadilan Tipikor pada Desember 2018.